Perampokan minimarket di Garut terekam kamera CCTV.
Dalam aksinya, dua pelaku memasukkan sepeda motor ke dalam toko dan menodong kasir.
Dengan menggunakan pistol rakitan serta celurit.
Di Tasikmalaya, seorang janda dirampok dua orang tak dikenal.
Korban mengalami luka di bagian leher akibat tebasan golok.
Bersama informasi lain, berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Dalam rekaman kamera CCTV ini terlihat aksi perampokan minimarket di Jalan Cipepe, Garut.
Pelaku yang berjumlah dua orang masuk ke dalam minimarket sambil mengendarai sepeda motor.
Keduanya langsung menodongkan senjata api rakitan serta celurit kepada kasir.
Pelaku kemudian meminta kasir untuk mengeluarkan uang serta meminta kunci berangkas.
Beruntung kunci brankas berhasil diamankan karyawan minimarket.
Akibat perampokan ini, uang sebesar Rp600.000 serta sebuah tablet milik karyawan dibawa kabur pelaku.
Polisi saat ini masih mengumpulkan bukti serta keterangan saksi untuk mengungkap kasus ini.
Rini Sugiartini, seorang janda warga Padawaras, Cipatujah, Tasikmalaya, dirampok dua orang tak dikenal Selasa dini hari.
Pelaku datang dengan mengendarai sepeda motor serta menggunakan penutup kepala.
Keduanya berpura-pura hendak bertamu serta membeli rokok di warung milik korban.
Nahas, korban yang tidak curiga sama sekali dengan pelaku malah ditebas dengan menggunakan golok.
Beruntung anak korban yang baru kelas 2 SD memergoki aksi pelaku dan berteriak minta tolong.
Para pelaku panik kemudian kabur tanpa membawa harta.
Benda satupun. Polisi saat ini masih memburu kedua pelaku. 10.
Pengedar dan pemakai narkoba diamankan Satuan Narkoba Polres Purwakarta dari sejumlah lokasi berbeda.
Para tersangka yang mayoritas pemuda pengangguran berusia 18 hingga 25 tahun ini ditangkap dalam 7 hari terakhir.
Menurut pengakuan tersangka, barang haram itu didapat dari seseorang yang berada di dalam lapas Purwakarta.
Selain mengamankan para tersangka,
Juga mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya ganja seberat 50 gram dan sabu seberat 6,2 gram.
Aparat kepolisian saat ini masih melakukan penyelidikan terkait pemasok yang berada di dalam Lapas Purwakarta.
Tim Liputan, Transmedia.